Dalam rapat koordinasi antara pemerintah dan DPR serta Korlantas Polri pada Selasa, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengatakan tidak akan menerapkan pembatasan operasional perjalanan pada masa libur Natal dan Tahun Baru 2000.
Dalam rapat yang membahas prediksi dan pengawasan mobilitas masyarakat jelang liburan Natal dan Tahun Baru yang dimulai pada 19 Desember hingga 3 Januari 2023 ini, diprediksi sebanyak 44,17 juta penduduk Indonesia berpotensi melakukan mobilitas selama masa libur tersebut. Dengan tujuan untuk menjamin dan meningkatkan kelancaran, keselamatan, keamanan, dan kenyamanan kondisi jalan tol, jalan lintas strategis. Yang saya hormati dan saya banggakan Bapak Ketua, yang saya hormati Wakil.
Penggunaan angkutan umum diprediksi akan meningkat drastis sebesar 54,62% dibandingkan tahun sebelumnya.
Puncak arus mudik Natal diperkirakan terjadi pada tanggal 20.
Desember dan arus balik pada tanggal 26 Desember.
Untuk puncak arus mudik tahun baru diperkirakan dimulai tanggal 30 Desember dan arus balik pada tanggal 2 Januari 2022. Adalah sebesar 44,1 juta 200%.
Meski pemerintah tidak menerapkan kebijakan pembatasan operasional perjalanan dan protokol kesehatan untuk perjalanan menggunakan bus dan mobil pribadi.
Saat ini pemerintah masih menunggu keputusan dari Satgas COVID-19 terkait syarat protokol kesehatan untuk kendaraan jalur udara dan kereta api.

Tidak ada pembatasan itu, nanti ada forumnya.
Di mana Satgas Covid mengadakan rapat bersama kita semuanya.
Berkaitan dengan apa yang menjadi syarat-syarat perjalanan.
Tapi kecenderungannya seperti pada saat Lebaran bahwa kita tidak memberikan pembatasan.
Pada darat ya, tetapi kita tetap memberikan pembatasan pada kereta api dan udara.
Namun demikian, itu adalah kewenangan Satgas untuk melaksanakan.
Sementara itu, Menteri PUPR Basuki Hadimuljono mengatakan,
Pemerintah belum memutuskan untuk menaikkan harga tarif tol pada libur Natal dan Tahun Baru kali ini.
Saat ini pemerintah masih menyusun standar pelayanan minimal sebagai syarat penyesuaian tarif tol.
Sampai sekarang belum. Belum.
Mungkin nanti saya sedang tahan-tahan dulu supaya dia memenuhi SPM dulu.
Kakor Lantas Polri, Irjen Firman Shantyabudi mengatakan,
Meski tak ada pembatasan syarat perjalanan darat pada libur Natal dan Tahun Baru kali ini,
Pihaknya tetap menggelar operasi lilin untuk menjaga 27.000 titik kepadatan pemudik.
Sejumlah rekayasa lalu lintas tetap disiagakan.
Seperti one way, kontraflow, hingga pembatasan angkutan barang yang akan diterapkan sesuai dengan kondisi di lapangan.
Inilah yang saya sampaikan bahwa operasi apa pun yang dilaksanakan oleh pemerintah.
Titik keberhasilannya ada pada kerjasama pemerintah dan masyarakat itu sendiri.
Masyarakat yang sadar akan kesehatan, masyarakat yang sadar akan ketertiban di jalan.
Itu menentukan titik keberhasilan operasi itu sendiri.
Kami ditugaskan untuk melayani mereka yang akan mudik Natal, Tahun Baru maupun kembalinya. Itu.
Keputusan pemerintah untuk tak menerapkan kebijakan pembatasan lalu lintas pada libur Natal dan Tahun Baru kali ini.
Juga dibarengi dengan harapan agar masyarakat sadar dan patuh kepada penerapan protokol kesehatan.
Ausirion Dholu, Robin Kitt, Jakarta.